Event balap sepeda internasional Tour de Banyuwangi Ijen 2019 kembali digelar untuk yang ke-8 kalinya.
Pembalap asal Mongolia Batmunkh Maral Erden berhasil memenangkan etapa pertama sepanjang 133 km.
Dengan menyisihkan 95 atlet dari 23 negara.
Sebanyak 96 atlet dari 23 negara beradu kecepatan di lintasan sepanjang 133,2 km.
Yang melewati sejumlah kawasan dengan panorama pedesaan dan kota Banyuwangi.
Sejak 20 km pertama setelah start, rombongan pembalap terpecah menjadi dua kelompok.
Akibat lintasan lurus datar yang membuat sejumlah pembalap harus beradu sprint.
Melalui adu sprint di 100 meter menjelang finish, Batmun Maral Erden.
Pembalap asal Mongolia yang tergabung dalam tim Terengganu TSG Cycling Team Malaysia.
Akhirnya bisa mencapai garis finish terdepan.
Ia mencatatkan waktu 3 jam 3 menit 36 detik.
Batmun Maral Erden sekaligus memborong dua jersey pada etape pertama ini.
Yakni yellow jersey dan green jersey sebagai pembalap tercepat sekaligus sebagai juara etapa pertama.
Sementara itu, untuk Red and White Jersey atau pembalap terbaik Indonesia.
Diraih oleh Slamet Juangga dari tim KFC.
Persiapannya sih memang kita sudah mempersiapkannya sebelum Persia kemarin berlatih di Medan Tanjakan.
Dan sebelumnya kita sempat.
Balapan di Siak untuk mengukur kemampuan kita.
Ke sini. Itu. Ada rival enggak tadi Mas di etapa pertama nih Mas?
Ada sih, mungkin buat besok bermain lebih aktif.
Gelaran balap sepeda internasional Tour de Banyuwangi Ijen 2019 ini berbeda dengan tahun sebelumnya.
Tahun ini ada tiga etape yang berat termasuk di etape pertama.
Tahun ini dari 4 etape itu, 3 etape sebenarnya semua berat.
Memang terberat nanti ada di etapa keempat.
Tapi etape 1 ini sudah berat.
Etape 1 ini rolling-rolling, udah tiga kali, ada tiga kali tanjakan sebenarnya.
Tanjakan di Sempu, di Sragi, dan juga tadi di Grogol, ini cukup berat.
Cuma memang tadi balapan.
Sembilan yang leading tadi lepas duluan.
Lepas duluan mereka bekerja sama sehingga tidak terkejar sama peleton. Tentu.
International Tour de Banyuwangi Ijen 2019 ini.
Akan digelar sebanyak
Empat etape hingga Sabtu mendatang.
Dengan finish di ketinggian Pegunungan Ijen.
Yang dijuluki jalur neraka atau jalur tanjakan tertinggi se-Asia.